Memang ada beberapa kegiatan.
Yang mungkin terkait dengan masalah aktivis lingkungan.
Namun demikian di lapangan ini sudah disiapkan.
Khusus bagi masyarakat, bagi saudara-saudara kita yang akan melaksanakan kegiatan menyampaikan aspirasi.
Demikian tempatnya kita siapkan.
Namun harapan kita tentunya semuanya bisa berjalan dengan tertib.